Selamat malam, Anda menyaksikan AFD Now, saya Alvito Dinova Gintings.
Banyak sekali permasalahan yang muncul tentu saja belakangan ini.
Dan rasanya tidak akan kita bahas satu persatu secara mendetil.
Tapi rasanya beginilah.
Setiap hari kita melihat wajah Pak Presiden dan statement Pak Presiden.
Tapi jarang-jarang rasanya.
Ini pendapat saya pribadi mendengar perkataan Wakil Presiden kita Bapak Muhammad Jusuf Kalla.
Kalau dulu ketika periode ketika Pak JK menjabat sebagai wapres.
Biasanya ada pertemuan paling tidak seminggu sekali.
Kepada wartawan untuk mengadres isu-isu aktual.
Tapi ini jarang-jarang. Itu seperti apa namanya?
Apa namanya, pukul lari, pukul lari, kira-kira begitu.
Dan alhamdulillah saya berkesempatan untuk berbincang langsung dengan
Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Yusuf Kala.
Setelah sekian lama Pak JK, terima kasih atas waktu dan kesempatan yang bersama.
Lebih enak sekarang?
Ya sama aja.
Setelah kita terakhir bicara pasca Pilkada DKI Jakarta, Pak.
Yang lumayan riuh rendah.
Sekarang kita bicara lagi menjelang pilkada 171 daerah.
Bagaimana Bapak melihat kondisi ini?
Orang banyak mengkhawatirkan, oh ini tahun rawan 2018 dekat dengan 2019.
Pemilu tiga kali.
Untuk presiden, kemudian juga dua kali pilkada serentak.
Aman-aman saja itu tidak ada hal-hal yang katakanlah gawat.
Tidak akan ada konflik besar beda di negara lain yang sekitar kita.
Kayak Filipina, kayak di Thailand atau kayak apa di Pakistan.
Pilkada memang riuh rendah, tapi secara kebersamaan tetap terjaga.
Bapak jadi optimis 2000.
oh iya akan sama dengan dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Kenapa itu terjadi?
Pertama, dua hal.
Karena pilkada ini partai itu saling mendukung satu sama lain berbeda-beda.
Artinya di sini boleh Demokrat koalisi dengan Golkar.
Kayak di Bandung begitu.
PDIP dengan PKS.
Tapi PDIP dan KS.
Besoknya PDIP dengan Golkar.
sehingga tidak ada satu hal yang kata kata gawat
Akhirnya partai politik itu tidak ada sentimental besar.
Justru kalau pilpres ada itu partai itu.
Kedua, aturan pilkada.
Tidak ada pengerahan massa lagi yang besar-besar.
Tidak ada rally-rally yang besar.
Tidak ada rapat umum.
Kalau dulu ada bagian pengerahan massa.
Sekarang itu ada cyber army yang jalan.
Pasukan nasi bungkus.
Kita kan rasanya begini.

Apakah karena kebetulan hanya dua pasang?
Atau faktor yang lain?
Kemudian itu ditebalkan dengan.
Pilkada DKI Jakarta.
Yang kemudian seolah olah juga menjadi.
Kekuatan dua polar yang berbeda.
Di 2018 Bapak tidak melihat.
Kondisi itu akan terjadi lagi? Ya.
Indonesia itu habis.
Pak Prabowo kan.
P3 ada di situ, Golkar ada di situ, PAN ada di situ.

Kabinet.
Jadi Indonesia itu sangat.
Atau kunjungi PKS.
Apakah tidak akan
Ya tentu bisa saja.
Semua sudah bikin pernyataan.
Mendukung Pak Jokowi.
Kan sudah beralih kan.
Bapak juga tentu sudah mendapatkan laporan.
Dari pihak keamanan gitu.
Seberapa itu akan mengkhawatirkan kita?
Apa yang mungkin bisa terjadi?
Pada pemungutan suara.
Tidak ada konflik apa-apa.
Sebelum pemungutan suara.
Biasanya ada masalah.
Tapi itu tidak banyak.
Itu terjadi umumnya di Papua.
Juga dulu di Kalimantan Utara.
Kedua juga di MK.
Itu juga punya aturan yang ketat.
Hanya yang beda di atas.
Yang lainnya itu ke tokoh saja.
Itu juga menyebabkan bahwa.
Simple aja lah.
Dan karena cukup waktu lama diberikan.
Tidak boleh ada pasang baliho sendiri-sendiri.
Dipasangin oleh KPU. Jadi KPU.
Nah, tapi kenapa kemudian kita dengar pemerintah
Di daerah-daerah yang disinyalir akan.
Jenderal polisi di sana.
Untuk menjadi PLT Gubernur.
Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo.
Menempatkan dua nama perwira tinggi.
Polisi sebagai penjabat gubernur.
Asisten Kapolri Bidang Operasi.
Irjen Muhammad Iryawan disebut akan
Ditunjuk menjadi PLT Gubernur Jawa Barat.
Lalu, Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan.
Atau Kadif Propam Polri.
Sebagai pelaksana tugas Gubernur Sumatera Utara.
Irjen Muhammad Iriawan akan menggantikan.
Ahmad Heriawan yang masa jabatannya.
Akan berakhir pada 13 Juni mendatang.
Sementara Irjen Martuani Sormin.
Akan menggantikan Tengku Eri.
Yang akan lengser pada 17 Juni.
Menteri Dalam Negeri menyatakan.
Potensi situasi rawan menjadi alasan.
Pemilihan dua jenderal polisi tersebut.
Cahyo mengatakan bukan masalah besar.
Menempatkan perwira tinggi polisi sebagai
Pasalnya, pada Pilkada 2017 lalu,
Ia juga menempatkan seorang
Mayor Jenderal TNI di Aceh.
Dan Inspektur Jenderal Polisi di Sulawesi Barat.
Demi kelancaran dan keamanan pilkada.
Jawaban saya, kenapa dimasalahkan?
Pilkada serentak tahun kemarin saja.
Setelah saya mencermati ada area.
saya sudah menempatkan
perwira tinggi polisi
Sudah menempatkan.
Dengan seizin Pak Menko Polhukam.
Seorang bintang 2 kepolisian.
Menko Polhukam, kami menempatkan.
Seorang bintang 2 TNI.
Angkatan Darat untuk di Aceh.
Dan yang dari kepolisian disuruh.
Nggak ada masalah.
Sama juga yang ini.
Identifikasi semua daerah.
Kami akan menempatkan.
Area-area yang sementara ini.
Kita cermati area yang rawan.
Ya kita tempatkan ada kepolisian.
Ada TNI dua juga.
Nanti TNI dua.
Sedang kita persiapkan.
Aja, nggak ada masalah.
Sesuai undang-undang.
Menanggapi ini, DPR akan mengkaji.
Aturan Kementerian Dalam Negeri.
Mengenai kriteria calon pelaksana tugas kepala daerah.
Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Mengkritik kebijakan tersebut.
Menurutnya, rencana pengangkatan
Perwira Polri menjadi PLT Kepala Daerah.
Keliru karena bisa menyeret.
Lembaga kepolisian ke politik praktis.
Kok polisi? Polisi mesti.
PLT.
kepala daerah kepolisian kepolitik praktis
kepala daerah kepolisian kepolitik praktis
bukan dari mendagri dong plt nya
Saya kira beginilah.
Ini kan kita tahun politik ya.
Pak Jokowi sangat dicintai rakyat.
Kalau kebijakan aneh-aneh nanti kan merugikan.
Presiden kita yang sudah.
Begitu populer di tengah-tengah rakyat.
Nanti kan apa-apa nanti pada akhirnya Pak Presiden yang anu.
Saya kan pendukung.
Kalau karena ini politik kan.
Nanti semua dipolitisir susah kita.
undang undang nomor sepuluh tahun dua ribu enam belas
Tentang Pilkada pasal 201 menyebutkan.
Untuk mengisi kekosongan posisi.
Gubernur diangkat penjabat.
Gubernur yang berasal dari pimpinan.
Tinggi Madya sampai dengan pelantikan.
Gubernur sesuai dengan ketentuan peraturan.
Selain itu, dasar lain Permendag.
nomor satu tahun dua ribu delapan belas
Pasal 4 ayat 2 menyebutkan.
Penjabat gubernur berasal dari pejabat.
Pimpinan tinggi madya atau setingkat.
Di lingkungan pemerintah provinsi.
Hingga kini usulan dua jenderal memegang
Posisi PLT Gubernur masih menunggu.
Keputusan resmi dari Presiden.
Nah, tapi kenapa kemudian kita dengar
Pemerintah ada usulan.
PLT di daerah-daerah yang
Disinyalir akan timbul kerawanan.
Bukan dipasang ya.
Jenderal polisi di sana untuk.
Menjadi PLT gubernur.
Itu kan salah satu reason kenapa akhirnya.
Direncanakan akan dipasang.
Di sana begitu dan kemudian menimbulkan polemik.
Semula ada pembicaraan seperti itu.
Karena polemik di masyarakat.
Ya, tidak lagi seperti itu mungkin.
Mungkin saja ada, tapi.
Tidak di daerah seperti.
Kebetulan saya kira psikologinya.
Jawa Barat. Betul. Karena di situ ada calon polisi.
Kemudian polisi.
Sekiranya itu di tempat lain mungkin saya kira.
Tidak ada apa-apa.
Tidak ada apa-apa.
Pertanyaannya begini, Pak.
Kan isunya bukan hanya ada calon dari polisi.
Kita kan berharap ada netralitas.
Antara dan polisi dan.
Polisi dan TNI diminta untuk.
Tidak berada dalam.
Sengkarut kontes politik begitu.
Ketika mereka ada di situ bukan kemudian mereka.
Sangat rawan untuk.
Saya kira siapa saja.
Bisa selama dia mempunyai dukungan.
Tentu tidak mudah.
Jadi bisa pas dari departemen kementerian lain.
Bisa juga dari polisi atau tentara.
Seperti yang dimaksud.
Karena itu sudah pernah terjadi.
Di Sulawesi Barat kemarin kan.
Dengan perkembangan ini bagus juga.
Pemerintah mendengarkan perkembangan.
Atau pikiran-pikiran dari masyarakat.
Sebenarnya menurut Bapak nggak ada masalah, Pak?
Kalau tidak Jawa Barat.
Saya tidak ada masalah.
Ini kan cerita PLT.
T.
Dari polisi itu satu hal.
Orang kemudian melihat beberapa simptom.
Ya itu barangkali hak mereka.
Dan mengatakan bahwa ini kok simptomnya.
Seperti membangunkan kembali.
Jenderal TNI yang kemudian.
Masuk lagi ke istana.
Ada dua orang terakhir yang.
Diajak ke istana oleh Pak.
Presiden Pak Agum.
Dan juga Pak Muldoko misalnya begitu.
Mereka anggap sebagai.
Berdekatan lagi dengan TNI.
T ini tentu faktor yang penting.
Kalau posisi purnawirawan itu.
Bersama dengan Sipil.
Ya, seperti itu. Jadi tidak ada.
Urusannya dengan dwi fungsi.
Tidak ada kaitannya lah dengan dwifungsi.
Apalagi Pak Agung yang sudah.
Pensiun sudah mungkin.
Tahun lebih atau apa pun.
Jadi tentu dia lebih.
Sipil daripada sipil kita.
Dalam fungsi memberikan pertimbangan.
Apakah ketika melibatkan itu?
Bapak diajak ngobrol misalnya.
Diceritain nggak sama Pak Presiden?
Ya, pada ujungnya.
Sebelum terjadi ya kita bicarakan.
Dan apa sih sebenarnya?
Kalau boleh tahu latar belakangnya, Pak.
Tidak hanya ketokohan aja.
Sangat kita butuhkan.
Berbeda dengan sipil.
Sama saja di.
Asian Games, kita tempatkan banyak.
Purnawirawan di situ.
Tentara dan polisi.
Karena itu kita mengetahui.
Kemampuannya untuk disiplin, kemampuannya untuk.
Merencanakan dan sebagainya.
Tapi kan mereka masuknya agak terakhir.
Sudah hampir-hampir habis nih kan.
Kalau misalnya reasonnya itu.
Orang banyak menduga ini bagian dari.
Strategi 2019 misalnya begitu.
Semua orang bisa.
Mengira-ngira, semua bisa.
Dan kalaupun itu begitu tidak ada.
Tidak ada yang salah karena.
Presiden berhak untuk.
Menentukan siapa saja. Ya, hak prerogatifnya.
Sering kita katakan seperti itu.
Tidak ada soal.
Jadi isu soal dwifungsi.
Dan lain sebagainya itu hanya.
Sekedar kekhawatiran yang tidak perlu menurut.
Oh ya tidak perlu itu.
Jangan lupa hak.
Seorang warga negara.
Itu Purnawirawan itu punya hak juga.
Tidak berarti begitu dia di tentara, hak politiknya hilang.
Pada saat dia aktif, hak politik.
Untuk memilih dan dipilih.
Memang tidak ada.
Begitu dia purnawirawan itu hak pilih dan.
Memilih itu langsung.
Nah, kalau mereka mereka yang.
Sekarang maju sebagai calon, Pak?
Itu kan semuanya aktif tuh, Pak.
Pak Safruddin, Pak Anton, Pak Edi.
Misalnya. Itu kan Oh iya, tapi dia akan.
Bukannya lebih baik pensiun dulu.
Atau mundur dulu baru mencalonkan?
Iya, pada saat dia mencalonkan.
Kan dia Sudah mundur. Dengan sendirinya harus mundur.
Tapi saya penasaran saja dengan.
Pendapat Bapak yang seperti itu misalnya.
Kalimantan Timur aktif.
Dan karena maju mundur.
Akhirnya dari posisinya sebagai Kapolda.
Pak Anton baru beberapa bulan.
Kapolda Jawa Barat kemudian.
Maju di Jawa Barat.
Itu gimana Pak pertimbangannya?
Kan orang berpikir kemudian soal pengaruh.
Mereka masih punya.
Akar rumput yang kuat di sana.
Menguntungkan mereka ketika mereka.
Maju dalam kontes politik ini.
Kalau kita berbicara dalam hal formal.
Tentu kan tidak ada masalah kan?
Tidak ada aturannya.
Pengalaman juga sebenarnya.
Orde Baru di mana ada.
Aparat-aparat TNI yang kemudian.
Menjalankan dui fungsi ke sipil.
Banyak faktor positifnya.
Mengkomplain seperti itu.
Dan itu bisa.
Tahun berjalan seperti itu.
Tidak terjadi apa-apa.
Dan sekarang justru.
Ya kembali, boleh tetapi.
Kita udah sepakat dwi fungsi nggak ada lagi, Pak. Tapi
Banyak faktor yang.
Melatar belakangi kenapa dwi fungsi dicabut.
Dwifungsi itu kalau di.
Instansi yang menempatkan ke situ.
Tetap berpangkat jenderal.
Berfungsi di sini, tapi di
Ditempatkan di sini. Itu dwi fungsi.
Generalnya masih tetap.
Jabatan yang ini juga dipegang. Iya.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Ternyata Dewan Masjid juga ada.
Ada Pak BG.
Kemudian ada Pak.

Itu diajak.
pembuatan kursi panas dki satu
Pak ceritanya?
Perebutan kursi panas.
perebutan kursi panas dki satu
Bahkan isu SARA.
Polarisasi pemilih hingga
Politik identitas sempat.
Membuat pesta demokrasi di ibu kota.
Kini ibu kota memang tidak menggelar.
Pilkada. Namun kejadian pahit itu
Menjadi preseden buruk bagi.
pelenggaraan pilkada serentak dua ribu delapan belas
Masih segar dalam ingatan.
Pilkada DKI Jakarta yang penuh drama politik.
Menjadi ajang perang sentimen yang mengusung.
Dua narasi besar.
Kebinekaan, dan penistaan.
Hasilnya, sang gubernur yang menjabat saat itu.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dipenjara selama 2 tahun.
Karena divonis hakim sebagai
Saat tahapan pemilihan.
kepala daerah serentak dua ribu delapan belas
Sudah ditentukan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Dinamika pencalonan oleh partai.
Ketika para calon kandidat.
Dianggap belum mumpuni berkompetisi.
Sejumlah pihak sengaja.
Agar tetap mendapatkan kekuasaan.
Mulai dari politik identitas,
Hingga isu SARA yang bermuara.
Pada polarisasi pemilih.
Isu-isu sensitif tersebut.
Semakin berpotensi berbahaya.
Jika sudah dibalut dengan peran media sosial.
Pilkada 2018 bukan menjadi
Melainkan arena perang sentimen.
satu sisi masyarakat itu
Perlulah diberikan literasi.
Atau informasi yang benar-benar komprehensif.
Gitu loh. Jangan hanya terpatah-patah.
Karena itu menurut saya sudah.
Dalam tanda kutip.
Terpolitisasi untuk ke depan sih.
Dipersiapkan oleh seluruh pihak terkait.
Bawaslu telah merilis.
Indeks kerawanan pilkada.
Sebagai upaya pemetaan dan deteksi dini.
Potensi pelanggaran dan kerawanan tersebut.
Tiga provinsi masuk kategori kerawanan tinggi.
Dan Kalimantan Barat.
Ini dalam konteks untuk penanganan.
Tindak pidana pemilihan. Jadi seandainya terjadi tindak pidana pemilihan, maka
Kami akan bekerja dengan.
Ada polisi, jaksa, dan pengawas.
Tentu ini juga.
Sebelum melakukan penindakan.
Kami lakukan upaya-upaya pencegahan.
Penindakan adalah upaya akhir.
Polri pun ikut memetakan sejumlah
Daerah rawan konflik Pilkada serentak 2018.
Lima daerah rawan versi Polri.
Yakni Jawa Barat, Jawa Timur,
Sulawesi Selatan, Sumatera Utara,
Meski terdapat perbedaan data.
Dengan Bawaslu.
Polri tetap berkomitmen mengoptimalkan.
Pengamanan Pilkada 2018.
Agar pelaksanaannya berjalan lancar.
Maka dari itu kita maksimal.
Personil yang kita turunkan.
Itu akan tidak.
Sempurna, tidak maksimal pola pengamanan itu.
Agar bijak menggunakan hak pilihnya.
Jadilah pemilih cerdas.
Dan tidak terprovokasi dengan.
Dengan visi serta misi program.
Salah satu kajian pada
Penyelenggaraan Pilkada serentak 2018.
Untuk mampu menekan tingkat
Kecurangan serta kerawanan.
Dari setiap proses dan tahapan pemilihan.
Dan juga pengawasan.
Dari seluruh pihak terkait.
Agar segala bentuk kecurangan.
Serta konflik pilkada.
Tidak mencederai sebuah proses demokrasi.
Ternyata Dewan Masjid juga ada.
Aparat yang masuk di dalamnya ada.
Ada Pak BG.
Kemudian ada Pak Wakapolri yang.
Itu diajak apa gimana, Pak, ceritanya?
Kelompok atau milik apa.
Di situ ada NU, ada Muhammadiyah.
Ada yang teman yang aktif.
Karena itu urusannya pribadi.
Kemauan untuk beramal.
Kan di banyak negara.
Sering timbul juga di masjid.
Kita harapkan juga input inputnya.
Kan bukan untuk memata-matai.
Oh, pasti tidak.
Pelaksanaan dakwah kan, jadi orang.
Tidak ada. Ini dakwah di Indonesia.
Itu kan beda dengan dakwah negara lain.
Di negara-negara lain.
Cuma dua negara di dunia.
Seperti Indonesia, di mana masjid itu didirikan oleh.
Sebagian besar masjid didirikan oleh masyarakat.
Dan dikelola oleh masyarakat.
Kalau di ASEAN di Brunei.
Di Timur Tengah hampir.
Semua masjid itu.
Dikelola oleh pemerintah.
Tapi kita tidak.
Dibangun dan dikelola oleh masyarakat.
Setempat dan mereka sebagai jamaah.
Kita angkat sebagai jamaah.
Nah, ini kan kita balik lagi Pak ya, 2017 lah.
Ini momentum yang penting.
Juga buat politik Indonesia.
Melihat ada polarisasi.
Antara kelompok Islam dan.
Entah apalah namanya.
Yang jelas kelompok Islam ini banyak.
Katanya melakukan gerakan.
Di masjid termasuk juga.
Apa namanya, khutbah yang.
Banyak tentang politik.
Bahkan ada yang mengajak memilih si Anu.
Dan tidak memilih si Anu dan lain sebagainya.
Apakah itu alasannya?
Pak Wakapolri masuk dan Pak Kepala BIN.
Masuk Pertama itu.
Paradigma yang keliru.
Kalau berterus terang mungkin yang dimaksud.
Itu seakan-akan memisahkan.
Islam dan non-Islam.
Jangan lupa berapa yang pilih Ahok?
Berapa penduduk non muslim?
Di Indonesia, di Jakarta.
Artinya jauh lebih banyak sekiranya pun.
Semua non muslim memilih Ahok.
Walaupun saya jamin tidak semuanya.
Itu lebih jauh lebih banyak.
Orang Islam yang memilih Ahok.
Jadi tidak ada suatu.
Garis seperti itu.
Sama sekali tidak.
Timnya juga banyak yang Islam.
Yang bicara malah berjilbab.
Seperti Anda lihat di TV.
Jadi tidak ada.
Arus bahwa terjadi perpecahan antar agama.
Waktu pilkada Jakarta, sama sekali tidak.
Nah, untuk konteks ini, Pak.
Untuk lalu apa yang misalnya di.
Yang mungkin bisa dilakukan.
Oleh mereka berdua.
Dalam misalnya posisi mereka.
Apakah untuk mengentaskan radikalisme?
Kita ingin mereka turut untuk.
Mengambil peran dalam.
Sebagai umat Islam.
Yang ingin juga mengabdi.
Itu sangat tertarik.
Dan saya ngajak mereka.
Dan mereka mau.
Dan juga karena kita juga butuh.
Hubungan-hubungan yang baik.
Jangan nanti Islam itu nanti lawan.
Kita tidak ingin memakai mereka.
Sebagai pribadi, sama sekali bukan karena.
Ya, tapi kan agak susah memisahkan.
Mereka itu kan pejabat tinggi, Pak.
Agak susah mau mikir.
Makanya orang nggak salah juga kalau orang bertanya.
Ada apa ya Pak JK mengajak.
Mereka berdua ke Dewan Masjid.
Apakah masjid akan diawasi?
Akan dimata-matai, orang jadi.
Tidak bebas beribadah.
Bisa dapat tudingan-tudingan.
Nggak pro pemerintah, kamu.
Menyebarkan apa namanya.
Pemerintah yang ada dan lain sebagainya.
Saya harap keduanya memahami.
Bahwa masjid ini begini.
Supaya jangan disalah sangka.
Bahwa tidak ada.
Radikalisme di masjid.
Dikelola oleh lingkungan.
Justru sebaliknya, saya ingin mereka juga dekat dengan masjid.
Wah, masjidnya begini.
Bapak, kalau saya tidak salah.
Saya pernah membaca.
Dakwah soal politik itu boleh.
Tapi yang tidak boleh itu.
Mengajak orang untuk.
Mendukung si ini dan si itu.
Maksudnya gimana, Pak?
Kan politik kan menyangkut kenegaraan.
Menyangkut tentang bagaimana mengelola.
Boleh saja.
Jelaskan di masjid. Mengkritik pemerintah boleh? Mereka boleh.
Kita boleh saja.
Selama itu tidak bermaksud untuk memihak satu sama lain.
Di masjid itu ramai.
Tunggu amal ma'ruf nahi mungkar.
Jadi selama kalau pemerintah.
Kritik aja di masjid, boleh.
Tapi jangan berkampanye.
Untuk seseorang atau siapa pun.
Karena kalau tidak ada amar ma'ruf nahi mungkar.
Ya, khotbah itu.
Isinya bagaimana saja kan.
Jadi mereka yang.
Dukung Pak JK sebagai presiden 2019.
Kalau ada yang khotbah seperti itu di masjid misalnya.
Boleh. Itu nggak boleh? Nggak boleh dong.
Dan di situ perannya Pak.
Safruddin dan Pak BG.
Tidak bisa juga, jangan lupa di Indonesia ini adalah.
Tidak mungkin diawasi satu persatu.
Yang kita hanya bagaimana memakmurkan masjid.
Dan bagaimana masjid itu berfungsi.
Jadi sekarang nggak ada masalah?
Habib Rizik pulang berarti nggak ada masalah?
Ya, mudah-mudahan.
Kabarnya akan pulang, Bapak dengar itu?
Tapi saya juga belum meyakini bagaimana.
Setelah dibatalkan Mahkamah Konstitusi,
Ketentuan tentang penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden.
Kembali muncul di rancangan KUHP.
Dalam rancangan KUHP,
Aturan mengenai penghinaan presiden dan wapres.
Diatur dalam pasal 262 sampai 263.
Bunyi pasalnya tidak jauh berbeda.
dengan pasal satu ratus tiga puluh empat satu ratus tiga puluh enam dan satu ratus tiga puluh
KUHP yang sudah dibatalkan MK pada 2006 lalu.
Tidak hanya penghinaan terhadap presiden.
Draft rancangan KUHP.
Juga kembali mengangkat pasal penghinaan terhadap pemerintah.
yang muncul di pasal dua ratus delapan puluh empat dan dua ratus delapan puluh lima
pimpinan dpr sendiri mengakui
285. Pimpinan DPR.
dan juga mengatakan bahwa
penghinaan terhadap presiden
Penghinaan presiden di
Masih bisa terjadi.
RUKUHP ini sekarang masih
Ada di pansus.
Sehingga semuanya masih digodok.
Apakah itu akan bisa masuk?
Apakah itu nanti.
Mental dan lain sebagainya.
Bahwa pada 2006 lalu,
MK membatalkan pasal.
Tentang penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden.
Karena ketentuan itu dinilai.
Menegaskan prinsip persamaan di depan hukum.
Mengurangi kebebasan mengekspresikan.
Pikiran dan pendapat.
Kebebasan akan informasi, serta prinsip.
Dalam putusannya, MK juga menegaskan.
RUU KUHP tidak boleh lagi.
Memuat pasal-pasal yang isinya sama.
Atau mirip dengan pasal yang
Sudah dibatalkan tersebut.
Soal agama khususnya.
Kelompok Islam karena.
Rasanya masih relevan.
Banyak sekali isu-isu yang muncul.
Penganiayaan terhadap ulama misalnya.
Bapak mengikuti pemberitaan itu.
Ya, sedikit mengikuti.
Walaupun juga kalau tidak salah itu disebut.
Ya itu kemudian.
Dicermati oleh publik dan.
Saya kira kalau kasusnya tadi yang benar.
Itu kan sangat relevan.
Kita katakan seperti itu.
Soal hubungan pemerintah dengan.
Ya tentu saja bukan Muhammadiyah dan NU.
Kalau Muhammadiyah dan NU.
Kan masalahnya sudah selesai.
Yang lain-lain gitu misalnya. Sampai.
Sejauh ini bagaimana, Pak?
Orang Islam banyak sekali kan.
Banyak sekali, luar biasa.
Jamaah-jamaah, organisasi dakwah yang pernah.
Kan banyak sekali.
Jadi hubungan-hubungannya bukan hanya dengan.
Pemerintah pusat, tapi pemerintah daerah.
Kabupaten itu kan juga.
Baik seperti itu.
Tapi bahwa kemudian.
Terjadi apabila ada kritikan.
Dia boleh juga mengkritik.
Itu biasa. Inilah.
Konsep Islam di Indonesia.
Yang lebih mengarah ke.
Tidak ada jalur.
Ke pemerintahan langsung.
Berbeda seperti di Malaysia.
Atau di negara-negara.
Timur Tengah seperti saya bilang tadi.
Kita di sini tidak.
Nah, hubungan itu masih.
Masih bermasalah gitu.
Katakanlah dengan FPI dan kelompok-kelompok.
Yang seiring sejalan dengan FPI.
Misalnya begitu?
Jadi kalau apa yang terjadi di FPI.
Kasuistis, kasus yang mereka.
Jadi sekarang nggak ada masalah?
Habib Rizik pulang berarti nggak ada masalah?
Kabarnya akan pulang, Bapak dengar itu?
Ya baca-baca juga, tapi saya juga.
Belum meyakini bagaimana.
Bapak nggak yakin dia akan pulang?
Dia pasti pada saatnya pulang juga.
Sebagai warga negara ya.
Tidak bisa juga lama di sana.
Kelompok FPI itu.
Menjadikannya dia membesar.
Jadi dia merasa kehilangan kepemimpinan.
Kelompok-kelompok Islam kayaknya masih belum putus.
Belum ada harmoni.
Antara kelompok-kelompok ini.
Dengan pemerintah gitu.
Ini pemerintah menunggu mereka.
Dan mereka juga kayaknya nggak.
Ya, seperti yang kita lihat.
Yang dimaksud itu kan bukan organisasi.
Islam yang permanen.
Kan itu mereka akan Besar maksudnya.
Mungkin saja besar, tapi tidak.
Bukan dalam bentuk organisasi yang.
Karena itu bikin alumni 2020.
Tidak ada katakanlah NU.
Atau Luatan atau apa pun atau Persis.
Tidak ada itu.
Itu semua orang
Tenang-tenang saja bahwa ada yang memanfaatkan.
Mulai lagi itu hanya berapa.
Ya 10.000 mungkin dibanding dengan.
Sejuta atau 2 juta sebelumnya.
Kasusnya bagi yang umat yang
Lebih besar menganggap tidak ada, selesai.
Kemarin itu saya.
Membaca kabar Bapak sempat.
Dengan Abdul Somad. Somad, ya.
Itu direncanakan atau?
Ya, karena dia sholat.
Dia ada acara di dekat rumah saya.
Sunda Kelapa. Ya sekaligus.
Saya ketemu, saya ajak makan.
Karena orangnya hebat.
Menurut saya orangnya hebat.
Dia ustadz yang baik.
Dan dia sangat.
Mendalam ilmunya sehingga referensinya.
Bagus gitu kan. Nggak menunjukkan.
Bapak nggak menangkap.
Kebencian kepada pihak tertentu.
Saya suka mengikuti ini.
Dan presiden juga suka.
Pulang ke Bogor sejam itu.
Dan ditonton oleh presiden.
Walaupun kalau kita lihat di sosial media.
Apa namanya, realitasnya realitas sosial media.
Dan Pak JK gitu.
Terus nggak suka sama Abdul Somad.
Saya kira enggak, karena.
Setiap kali ada acaranya itu.
Membludak orang-orang itu.
Pak, ini kembali ke.
Kritik itu kan bagian dari demokrasi.
Dan kemudian sekarang yang lama.
Penghinaan terhadap presiden.
Pasal penghinaan pada presiden.
Kalau presiden nggak bisa dikritik.
Ya kita kembali lagi ke masa.
Penjajahan dulu bahkan gitu.
Penjajah bikin aturan, mereka nggak bisa dikritik.
Dan orang yang mengkritisi kemudian bisa masuk penjara.
Bapak melihatnya seperti apa, Pak?
Saya kira kita bedakan antara kritik dan penghinaan. Kan.
Kalau kritik itu.
Berbicara tentang kebijakan.
Atau tindakan yang diambil.
Yang orang masyarakat tidak.
Setuju kritik aja, silakan.
Tapi kalau penghinaan itu.
Menyangkut pribadi dan itu tanpa dasar.
Kalau ada dasarnya.
Kalau kita salah ngomong apa macam-macam.
Kemarin Kalau kayak mahasiswa di UI yang.
Itu penghinaan atau kritik, Pak, menurut Bapak?
Di tempat yang
Karena itu mempermalukan.
Almamaternya sendiri.
Sehingga UI harus minta maaf.
Jadi bukan justru.
Bukan Pak Jokowi yang marah.
Artinya UI-nya yang minta maaf.
Karena berarti terjadi.
Tapi kan memang mahasiswa seperti itu, Pak.
Demo dan dari masa ke masa kan kita lihat mahasiswa seperti itu.
Tapi bukan di tempat resmi begitu kan?
Jadi justru Pak Jokowi tidak ada soal.
Yang minta maaf siapa?
Jadi UI merasa.
Bahwa tindakan mahasiswanya.
Tidak pada tempat yang wajar.
Bahwa kalau sekiranya dia.
Kasih itu di luar sebelum datang.
Mungkin dianggap biasa saja.
Cuma mengganggu saja.
Nah, yang seperti.
Hal-hal yang seperti itu nanti yang akan diantisipasi atau gimana?
Penghinaan itu seperti apa, Pak?
Membakar foto misalnya atau.
Ya, membakar foto ya tentu.
Karena itu presiden itu.
Bagaimanapun dipilih oleh.
Sekian puluh juta orang, hampir 100 juta orang.
Kita dipilih, masa mau ada yang bakarin.
Khawatirnya begini, Pak.
Kalau pasalnya ada, tapi.
Yang namanya menghina itu seperti apa itu jadi akhirnya karet, Pak.
Ya itu kan bukan itu harus detail.
Saya bilang. Dan pertemuannya harus.
Yang maksud kritik, ada yang maksud penghinaan.
Sehingga hakim dapat mengambil.
Contoh itu sebagai gambaran.
Kan jatuhnya nanti ke hakim.
Terus sekarang juga sama saja.
Kalau dihina, polisi dapat ambil tindakan.
Sekarang itu lapor kantor polisi.
Pak SBY sudah berapa kali ke kantor polisi.
Betul, karena nggak ada pasalnya. Iya.
Ada dulu apa saja dicabut kan. Iya.
Artinya ini akan jalan terus ya?
Pasal ini akan jalan.
Pak Jokowi melapor, saya juga melapor.
Yang tidak benar.
Korupsi lah macam-macam.
Kalau itu kan bukan mengkritik.
Kalau ada menuduh kita korupsi.
Kau ambil uang negara. Ya itu kan penghinaan.
Sekarang ini Bapak lapor.
Ditindak oleh aparat keamanan.
Kalau misalnya dinilai dia menghina presiden.
Atau wakil presiden.
Tapi dia kan bisa bela diri, ini buktinya.
Kalau tidak ada buktinya gimana?
Nggak mungkin itu nanti jadi kekuatan.
Akan menjadi alat untuk kekuasaan Pak.
Membungkam orang yang misalnya mau.
Saya kira enggak, karena jelas.
Karena Bapak nggak ngelihat itu akan jadi pasal karet?
Ya kalau pasal karet kalau terlalu singkat.
Tapi kalau ada penjelasannya.
Yang mengerti begini.
Ada data dan bukti.
Kalau begini tanpa dasar bukti itu.
Ya itu jelas, tidak akan apa-apa.
Saya korupsi, ternyata dia bisa buktikan.
Bahwa korupsi, saya langsung yang salah.
Pak SBY kemarin sempat.
Bisa dikatakan begitu.
Dan mengklarifikasi soal keterlibatan dia.
Di iktp dan lain sebagainya.
Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Akhirnya angkat bicara.
Mirwan Amir dan pengacaranya.
Secara tidak langsung mengaitkan dirinya.
Dalam pusaran korupsi KTP elektronik.
Dalam persidangan KTP elektronik.
Mirwan Amir dengan pengacara Novanto.
Firman Wijaya sempat menyinggung.
Saat itu Mirwan menjelaskan.
Bahwa Yudhoyono tetap meminta.
Proyek KTP elektronik dilanjutkan.
Kendati sudah dilaporkan ada banyak masalah.
Dalam persidangan 5 Februari lalu,
Novanto juga terlihat membuka-buka.
Buku catatannya, di mana.
Dan tulisan 500 ribu dolar.
Yudhoyono menganggap ini sebuah konspirasi.
Di tahun politik untuk menjatuhkan namanya.
Ia juga menyebut.
Dugaan persekongkolan antara
Firman Wijaya dan Mirwan Amir.
Dengan beberapa orang sebelum sidang KTP elektronik.
Ini skenario siapa?
Konspirasi model apa seperti ini?
Di tahun politik.
Pemilihan Umum 2019.
Inilah yang harus.
Inilah perjuangan saya.
Hancur negara kita.
Kalau politik ini.
Makin tidak beradab.
menfitnah lawan lawan politiknya
Menfitnah lawan-lawan politiknya.
Lawan Peter.
Mungkin dengan tangan-tangan kekuasaan.
Dan merusak nama baik seseorang.
Tidak hanya kali ini saja Presiden ke-6.
Juga merasa difitnah.
Dijatuhkan secara politik.
Satu hari jelang Pilkada DKI Jakarta tahun 2017 lalu,
Yudhoyono juga pernah berkomentar.
Tentang pernyataan kontroversial.
Antasari Azhar.
Bahkan saat itu Yudhoyono menuduh Presiden Joko Widodo.
Melakukan politisasi gerasi.
Untuk menyerang dirinya.
Tidak terkait sama sekali.
Dan beberkan keseluruhan kasus.
Pembunuhan almarhum Nasruddin.
Yang melibatkan Antasari.
Gerasi Presiden Jokowi.
Ada muatan politiknya.
Dan merusak nama saya.
Fitnah yang dirasakan Yudhoyono.
Terkait pusaran korupsi KTP elektronik.
Pengadilan yang akan membuktikannya.
Apa namanya, mantan partner Bapak.
Pak SBY kemarin sempat.
Marah lah bisa dikatakan begitu.
Dan mengklarifikasi soal.
Keterlibatan dia di iktp.
Dan lain sebagainya.
Ya, itu tentu masalah.
Pak SBY, saya tidak ingin campuri.
Sebab awal muasalnya.
Justru komentar dari.
Seorang mantan kader.
Yang berbicara seperti itu.
Jadi ya saya tidak ingin mencampuri hal tersebut.
dua ribu delapan belas lebih baik dari dua ribu tujuh belas
Saya yakin lebih baik.
Suatu pembangunan suatu negara.
Itu kan dibuat itu berlangsung 2-3 tahun.
Baru kita mulai bangun.
3 tahun lalu.
Sekarang pasti sebagian besar sudah selesai.
Kita harap lebih baik.
Juga ekonomi dunia lebih membaik.
Tahun ini daripada tahun lalu.
Karena ekonomi dunia membaik.
Yield Amerika membaik.
Kemudian nilai tukar mereka membaik.
Kita juga harus waspada.
Apalagi harga minyak sekarang udah.
Melambung cukup tinggi gitu.
Kita kalau seperti.
Bunga kalaupun naikkan.
Setengah persen tidak ada banyak pengaruh.
Karena kita lebih tinggi dari itu.
Begitu juga kalau.
Harga minyak sebenarnya memang ada untung rugi.
Kalau harga minyak naik,
Besar, tapi pemasukan juga.
Jadi zero sum game.
Kalau untuk beberapa hal tertentu.
Cuma kita tidak mengambil kesempatan.
Pertamina mendapat keuntungan.
Daripada kenaikan itu.
Kalau harga minyak akan naik, harga akan naik.
Biasanya pada tahun politik itu.
Misalnya tidak mudah untuk menaikkan itu.
Jadi kita dapat jaminan dari Pak JK.
Saya tidak menjamin.
Karena dulu waktu 2008.
Seperti ini, tapi kita naikkan juga.
Tapi sekarang kayaknya nggak naik, Pak ya?
Statement menjamin itu tiap 6 bulan.
Siapa tahu naik 100, ya mesti.
Karena kan indikator APBN kan harganya jauh sekali.
Dengan apa yang terjadi.
Iya, katakanlah naik 100, pasti naik.
Tidak mungkin kita tidak naik.
Batas psikologisnya 100 dolar.
Katakanlah seperti itu, mungkin 80 sampai 100.
Mestinya. Kalau enggak.
Subsidi akan jebol. Jauh, ya.
Di 2018 untuk pemerintah ini.
Masih jalan terus.
Tapi rasanya nggak akan ditambah, Pak.
Atau lebih banyak ke sektor-sektor yang kemudian.
Lebih langsung terkena pada.
Untuk meningkatkan pertumbuhan.
Ekonomi bangsa untuk mendapat.
Agar ada lowongan kerja yang lebih banyak.
Agar pajak lebih banyak.
Investasi itu bisa dari pemerintah juga.
Dari swasta, asing atau dalam negeri.
Dan ini lebih besar.
Karena itu kita akan betul-betul.
Banyak aturan akan diperbaiki untuk.
Menarik investasi dalam negeri.
Dan luar negeri masuk ke Indonesia.
Karena di situ kuncinya.
Kalau pemerintah itu paling tinggi.
Nah, sekarang tinggal swastanya saja.
Swasta dikasih insentif berarti?
Ya, lagi-lagi dibicarakan insentif.
Sudah 16 kan aturan insentif.
Tapi masih belum.
Kita bisa kejar.
Thailand, Malaysia, ataupun Vietnam.
Jadi kita harus lebih.
Tahun yang bagus lah buat ekonomi, Pak, ya.
Sebenarnya saya rindu sih, apa namanya.
Di periode sebelumnya kan Bapak cerita banyak.
Pak Wapres, waktu Bapak sangat singkat.
Tapi terima kasih sekali kesempatannya bersama kami.
Di AFD malam ini.
Dan inilah akhir dari.
Kita akan jumpa lagi minggu depan.